Seperti juga di negara-negara lain, masalah pendidikan menghadapi masalah mitigasi bencana itu sudah harus diberikan sejak dini.
Bencana itu sudah harus diberikan sejak dini, bahkan sejak di PAUD mungkin SD, ya masuk kurikulum.
Oleh karena itu ini menjadi sangat penting dan itu sudah dilakukan.
Saya kira nanti Pak ini akan bisa menjelaskan.
Sehingga kita aware dalam menghadapi masalah mitigasi bencana ini.
Jadi dari mulai masyarakatnya, dari mulai
Para pelaksananya, kemudian juga teknologinya, dan juga inovasinya akan terus dikembangkan.
Saya kira Pak Anu silakan.
Sudah. Jadi kita sudah kerjasama dengan Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Jadi beberapa tahun yang lalu sudah masuk ke kurikulum baik tingkat dasar maupun tingkat lanjutan.
Kemudian untuk teknologi dan inovasi ini sudah dilaksanakan memang secara terus bertahap, bertingkat, berlanjut.
Nah, untuk tahun 2023 dan 2024 kita fokus ke peringatan dini ada ancaman bahaya tsunami.
Nah, bencana yang tidak diprediksi sampai saat ini teknologinya adalah gempa bumi dan tsunami.
Walaupun negara maju pun tidak bisa mengetahui sampai kapan.
Nah, ini kita tingkatnya adalah peringatan dini.
Kalau dulu mungkin pakai kentongan, pakai kearifan lokal.
Nah, BNPB dengan BPBD dan Kementerian.
Terkait mengembangkan dengan teknologi peringatan dini.
Ini terbukti kemarin saat di Gunung Ruang, ketika gunung itu meningkat dari tahap 3 ke 4.
Itu masyarakat segera bisa kita ungsikan.
Sehingga tanpa ada korban satupun.
Nah, ini ke depan tentu saja dengan pengembangan teknologi dan inovasi ini dikembangkan terus.
Nah, kemudian untuk bencana-bencana lain seperti banjir.
Dan kekeringan itu sebetulnya bisa diprediksi.
Jadi kalau udah awal tahun itu pasti banjir.
Kalau sudah pertengahan tahun itu pasti ada kebakaran hutan dan lahan.
Nah, ini yang terus kami berusaha dengan pemerintah daerah meningkatkan kesiapan masyarakat.
Supaya bencana-bencana yang bisa diprediksi ini paling tidak resikonya dari tahun ke tahun berturun.
tadi kami laporkan bahwa dari tahun dua ribu dua puluh satu sampai dua ribu dua puluh tiga terjadi penurunan dampak

Jumlah bencananya kita tidak bisa kurangi karena juga jumlah manusia tambah banyak.
Daya dukung lahan lingkungan juga sudah semakin berat, tapi dampaknya ini yang harus kita berusaha untuk diperkecil setiap saat.

sekolah kat tujuh puluh delapan tahun mereka menyertceksi warga menydisipasi untuk pemilihan dan modifikasi obat bagi hidup yang diperlukan dan aktivitas pelaku